Jelang perayaan Imlek pada 16 Februari 2018, jeruk mandarin kosong di pasaran.
Pemerintah mengklaim kosongnya stok jeruk mandarin di pasaran karena tidak adanya permintaan impor jeruk mandarin asal negeri panda ini.
Di pasar induk sayur dan buah Kramat Jati, jeruk mandarin asal Tiongkok langka.
Pedagang hanya menjual jeruk mandarin yang berasal dari Pakistan. Lagi pula, menurut Kemendag,
Terkait dengan hal tersebut, Kementerian Perdagangan mengklaim tidak ada permintaan impor jeruk mandarin asal Tiongkok.
Tetapi permintaan justru lebih banyak untuk jeruk Pakistan.
Meski demikian, Kementerian Perdagangan tidak melarang permohonan izin impor jeruk mandarin asal Tiongkok.
Selain itu, kekosongan jeruk mandarin Tiongkok dinilai tidak menjadi masalah.
Karena di pasaran masih ada berbagai jeruk lokal yang dapat dikonsumsi saat Imlek.